Seiring tingginya jumlah wisatawan domestik ke Bali,
Sejumlah objek wisata juga mengalami peningkatan kunjungan.
Di Pantai Pandawa misalnya, jumlah wisatawan naik lebih dari 2 kali lipat.
Mencapai 2.500 orang per hari dari sebelumnya sekitar 1.000 orang per hari.
Pengelola kawasan wisata Pantai Pandowa memperkirakan kunjungan akan naik.
Pada Natal dan menjelang Tahun Baru menjadi sekitar 5.000 orang per hari.
Secara pergerakannya sih ya mulai cukup meningkat lah kalau dibandingkan dengan hari-hari biasa.
Yang standarnya adalah 1.000 sampai 1.500.
Kalau masuk ke Desember di tanggal 15 ke atas ini kita sudah rata-rata di 2.500 lah per harinya.
Wisata pantai, khususnya di Bali Selatan, diminati banyak wisatawan.
Pantai di daerah ini terkenal dengan pasirnya yang putih.
Dan tebing-tebing batu yang mengapit jalan.
Pantai Pandawa sendiri berjarak 19 km dari Pantai Kuta.
Yakni di Desa Kutuh, Kuta Selatan, Kabupaten Badung. Ini sih wisatanya banyak, terus juga pemandangannya bagus-bagus kan. Karena di Bali itu spotnya lumayan ya banyak gitu kan, terus tempat-tempat tradisinya juga banyak juga, dan kebetulan banget udah.
Beberapa tahun kemarin kan kita susah karena pandemi kan nggak bisa ke Bali ya. Baru sekarang dibuka dan alhamdulillah normal dan ya senang-senang sih.
Banyak spot-spot foto yang bagus.
Ya nggak apa-apa sih sebenarnya, walaupun agak pengap dan ribet juga ya nggak sih.
Tapi demi kenyamanan bersama, demi kesehatan kita juga, ya nggak apa-apa gitu loh.
Daripada kita nggak bisa liburan sama sekali kan pusing.
Meningkatnya angka kunjungan khususnya domestik pada masa periode Natal dan
Tahun baru tahun 2022 di objek wisata Pantai Pandawa ini.
Membawa angin segar bagi kemajuan pengelolaan objek wisata.
Yang dikelola oleh desa adat setempat.
Beragam kegiatan kini kembali diselenggarakan untuk menghibur pengunjung.
Termasuk ratusan UMKM yang kembali dibuka di objek wisata ini.
Sebelum pandemi, kunjungan ke objek wisata pantai di selatan Bali cukup tinggi.
Lebih dari 10.000 orang pada hari raya keagamaan dan hari libur nasional.
Meski Bali belum dikunjungi wisatawan mancanegara,
Meningkatnya jumlah wisatawan domestik pada akhir tahun ini diharapkan menjadi
Momentum kebangkitan perekonomian warga Bali yang bergantung pada pariwisata.
Beberapa hari menjelang Natal, Bandara Ngurah Rai, Bali mencatat jumlah kedatangan.
Penumpang pesawat yang cukup tinggi, antara 12.000 hingga 14.000 orang per hari.
Peningkatan terutama terjadi pada akhir pekan lalu, 18 dan 19 Desember.
Pada hari biasa, jumlah penumpang pesawat hanya berkisar 4.
Hingga 7.000 orang per hari. Ayu Ngurah Dewi, I Gede Nyoman Wiryadinata,